Aktivis sekaligus Ketua Progres 98 Faisal Assegaf melaporkan sejumlah petinggi Partai Keadilan Sejahtera ke Polda Metro Jaya pada Senin sore.
Pelaporan ini terkait dengan dugaan pencemaran nama baik dan isu terorisme para elit PKS.
Dengan didampingi kuasa hukumnya, Faisal membawa sejumlah barang bukti berupa unggahan pernyataan para elit PKS.
Dan para elit PKS yang dilaporkan yakni Presiden PKS Sohibul Iman, Sekjen PKS Mardani Alisera, Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah, dan juga Anies Mata.
Selain itu, Faisal juga akan melaporkan pengelola akun Twitter dan sejumlah kader PKS lainnya.
Laporan balik Faisal ini merupakan buntut perseteruannya dengan sejumlah elit dan akun PKS di jejaring sosial media beberapa waktu lalu.
PKS melaporkan Faisal ke polisi lantaran Faisal diduga telah memfitnah PKS dengan sebutan partai yang mendukung terorisme.
Hari ini resmi dilaporkan Presiden PKS Mardani Alisera.
Fahri Hamzah, Anis Matta, ada juga beberapa akun ya yang saya duga berafiliasi dengan PKS dalam rangka pengaburan masalah fakta-fakta radikalisme dan terorisme di Indonesia.
Salah satunya adalah pernyataan Anis Matta menyangkut dukungan pada gembong teroris Osama bin Laden.
Yang merupakan pintu masuk saya untuk mengadukan mereka bahwa partai ini berafiliasi dengan kekuatan-kekuatan teroris internasional.
Dan dibiarkan oleh DPP PKS tanpa ada klarifikasi dan konfirmasi.